Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi memvonis mantan Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Enam tahun penjara dalam kasus pergantian antar waktu atau PAW.
Yang melibatkan mantan caleg PDIP dari Dapil Sumatera Selatan 1, Harun Masiku.
Vonis tersebut lebih rendah dari tuntutan jaksa yang meminta Wahyu dihukum 8 tahun penjara.
Selain dihukum penjara, Wahyu Setiawan yang menghadiri sidang vonis secara virtual.
Juga didenda 150 juta rupiah.
Majelis hakim menilai bahwa Wahyu terbukti secara sah.
Melanggar Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Vonis yang dijatuhkan hakim tersebut tidak hanya untuk kasus pergantian antar waktu.
Namun juga termasuk kasus penerimaan gratifikasi.
Pada proses seleksi calon anggota KPUD Provinsi Papua Barat.
periode 2020 hingga 2025 yang menjerat Wahyu.
Sementara pihak pengacara Wahyu mengatakan
Akan dipikir-pikir dahulu untuk mengajukan banding.
Atas hukuman atau atas vonis hakim tersebut.
Kita sih akan pikir-pikir karena kita harus berkoordinasi dengan terdakwa satu.
Kebetulan tadi kan terdakwa satu itu tidak bisa dihadirkan.
Biasa sidang di gedung C1 karena ada salah satu.
Apa namanya, tahanan di Rutan Guntur itu yang positif COVID.
Makanya diputuskan tidak di sidang itu.
Makanya kita belum sempat koordinasi.
Tapi sebelum-sebelumnya kita berdiskusi.
Pikir-pikir dulu bagaimana putusan PN ini.